Golden Ballroom Hotel Sultan Jakarta, tempat diselenggarakannya debat ketiga Cawapres.
Tengah melakukan persiapan tahap akhir pada Minggu pagi.
Dan untuk mengetahui sejauh mana persiapan debat pada malam hari nanti,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Albi Pratama di Hotel Sultan Jakarta.
Selamat siang Albi. Albi, sejauh ini bagaimana persiapan venue jelang debat pada malam hari nanti?
Ya, selamat siang Alfian.
Malam nanti sekitar pukul 20 waktu Indonesia Barat, ini acara debat ketiga.
Yang merupakan juga debat calon wakil presiden dari dua nomor urut yang ada.
Yaitu nomor urut 01 di mana ada Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Dan juga dari nomor urut 02 Sandiaga Salahuddin Uno.
Akan memberikan visi, misi, dan juga strategi mereka pada malam hari nanti.
Dari tema yang diangkat nanti ada bidang pendidikan, ketenagakerjaan.
Kesehatan, sosial, dan juga budaya.
Nah, jika ingin mengetahui bagaimana persiapan jelang
Acara debat yang akan digelar malam hari nanti.
Saya akan tunjukkan di belakang saya, Alfian.
Ini adalah setting panggung yang terlihat seperti istana seperti itu ya.
Mengenai bagaimana persiapan sudah dilakukan oleh tim dari Transmedia.
Yang menaungi CNN Indonesia, lalu Trans TV dan juga Trans 7.
Yang ditunjuk oleh KPU sebagai media partner untuk penyelenggaraan debat calon wakil presiden.
Yang akan digelar pada malam hari nanti.
Dan ini memang sudah dilakukan sejak beberapa hari lalu.
Dan saat ini juga hampir 100%.
Tadi juga Ketua KPU Arief Budiman sempat datang untuk melihat bagaimana persiapan yang dilakukan.
Dan menyatakan cukup puas dengan hasil yang saat ini sedang dilakukan oleh teman-teman dari Transmedia sendiri.
Kalau misalnya boleh saya lihat saat ini juga sedang dilakukan penempatan untuk acara debat nanti.
Dan beberapa dari teman-teman Transmedia sendiri sedang berada di atas panggung.
Dan di bawah juga bisa kita lihat dua orang moderator yang nantinya akan mengawal jalannya acara.
Alvito Dianova Gintings dan juga Putri Ayu Ningtyas.
Yang merupakan jurnalis senior dari Transmedia.
Juga terlihat di area debat calon wakil presiden ini untuk bersiap-siap.
Karena sebentar lagi juga acara rehearsal ataupun gladi bersih akan segera dilakukan.
Setelah lewat pukul 12 waktu Indonesia Barat siang nanti.
Dan untuk melakukan pengamanan dari acara debat calon wakil presiden yang akan digelar pada malam hari nanti.
Pihak dari kepolisian Polda.
Metro Jaya ini sudah melakukan koordinasi, Alfian, dengan pihak dari TNI.
Dan juga polisi Pamong Praja dari Pemprov DKI Jakarta.
Di mana nanti total akan ada 4 ring yang disiapkan untuk melakukan pengamanan.
Yang ring pertama sendiri adalah area dari ruangan ini sendiri.
Yaitu jalannya debat calon wakil presiden yang akan dijaga oleh Paspampres.
Dan juga pihak kepolisian.
Lalu ring 2 ini adalah bagian lobi hotel sampai ke pagar.
Ring 3 adalah jalan raya.
Dan juga ring 4 nantinya di beberapa daerah sekitar tempat berlangsungnya acara.
Atau di sekitar kawasan Senayan sendiri.
Nah, untuk kesempatan kali ini juga, Alfian,
Pihak KPU ini mengurangi sedikit daripada jumlah tamu undangan yang diundang.
Jika misalnya kita berkaca pada dua debat capres yang lalu.
Totalnya ada 600 tamu undangan yang diundang.
Tetapi pada kesempatan kali ini hanya sekitar 450 tamu undangan saja.
Di mana 150 orang di antaranya merupakan pendukung dari masing-masing pasangan calon.
Baik itu nomor urut 1 dan juga nomor urut 2.
Sedangkan yang lainnya merupakan tamu-tamu dari tokoh-tokoh.
Negarawan dan juga pihak-pihak dari pakar-pakar yang juga nantinya akan turut hadir ke sini.
Untuk menilai calon wakil presiden yang akan memberikan visi misi mereka.
Dan juga strategi terkait dengan tema tema tersebut.
Nah, yang paling ditunggu-tunggu ini adalah terkait dengan pertanyaan yang disiapkan oleh panelis.
Di mana ada total 9 orang panelis yang sudah ditunjuk juga oleh KPU.
Untuk mengawal jalannya acara sendiri.
Dan nanti setiap panelis ini dimintakan masing-masing 5 pertanyaan untuk setiap tema yang ada.
Dan baru akan diberikan.
Menjelang acara debat ini berlangsung sekitar pukul 20 waktu Indonesia Barat tadi.
Nanti, karena sampai saat ini belum ada yang bisa mengetahui sebenarnya pertanyaan-pertanyaan seperti apa.
Yang akan diberikan kepada masing-masing calon wakil presiden sendiri.
Baik dari nomor urut 1 ataupun nomor urut 2. Nggih.
Baik, terima kasih Albi.
Pratama langsung dari Grand Ballroom Hotel Sultan, Jakarta.